Dan kami juga sudah tersambung melalui sambungan telepon dengan Ferry Amsari, pakar hukum tata negara Universitas Andalas.
Selamat pagi Bang Ferry. Bang Ferry, terkait dengan wacananya adanya pemilihan kembali presiden melalui sistem DPR, melalui MPR sendiri, apa pandangan Anda terkait hal ini?
Ya, menurut saya itu pilihan mundur ya dari reformasi yang kita gagas dan merupakan upaya partai politik memagari sistem demokrasi yang semakin jauh dari peran publik.
Sehingga nanti pemilihan presiden hanya melibatkan elit-elit politik semata.
Dan tentu itu tidak baik ya.
Karena seluruh peran dalam dunia ketatanegaraan kita itu hanya akan ditentukan oleh elit politik.
Mestinya ada ruang komunikasi antara calon presiden dengan rakyat.
Sehingga mau tidak mau siapa pun yang ingin menjadi presiden dia harus memastikan rakyat menyukainya dan kemudian memilihnya.
Kalau seorang calon presiden hanya ingin memastikan elit.
Politik yang senang sehingga mereka para elit bisa memilihnya.
Maka ruang komunikasi antara presiden dan rakyat akan terputus.
Mau tidak mau calon presiden akan menyenangkan elit dan menjauhkan bicara soal menyenangkan rakyat.
Itu yang menjadi konsekuensi yang luar biasa timbul dari gagasan kembali ke MPR.
Soal bicara mahal tidak mahal tunggu dulu.
Jangan bicara mahal tidak mahal dari perspektif biaya pemilu saja.
Kalaulah proses pemilihan itu berlangsung di MPR bukan berarti tidak mahal.
Bukan tidak mungkin tidak melibatkan uang.
Bahkan akan banyak melibatkan uang.
Hanya mungkin bagi para elit uang itu lebih terukur jumlahnya.
Karena yang mau diberi serangan fajar jumlahnya sudah jelas ya.
Mereka bisa menentukan kapan menang atau tidak menang dengan jumlah uang berapa.
Sementara mereka kebingungan berapapun biaya yang mereka keluarkan untuk publik untuk memastikan kemenangan.
Belum tentu uang sudah diberikan kepada rakyat, mereka terpilih begitu ya.
Kedua, ini kan bukan hanya soal bicara.
Ini bicara soal kemanfaatan.
Dalam kehidupan kemanusiaan ya.
Itu pergi ke bulan itu juga mahal.
Tapi setiap negara bercita-cita bermimpi mengirimkan astronotnya ke bulan.
Demi kemanfaatan kehidupan.
Nah, dalam kehidupan ketatanegaraan juga begitu.
Ada azas kemanfaatan.
Apakah pemilihan di MPR lebih bermanfaat dibandingkan pemilihan langsung oleh rakyat?
Meskipun pemilihan langsung oleh rakyat itu mahal.
Tapi dianggap jauh lebih bermanfaat.
Ya akhirnya banyak model sistem ketatanegaraan.
Kemudian melakukan pemilihan kepada langsung oleh rakyat.
Terutama dalam sistem presidensil ya.
Pak Ferry, tadi ada yang menyebut ini adalah pilihan mundur.
Dan akan mengeluarkan biaya yang lebih banyak.
Tetapi beberapa pihak berpendapat pemilihan presiden melalui MPR ini.
Untuk menghindari konflik seperti yang terjadi di Pilpres lalu.
Tanggapan Anda seperti apa, Pak?
Ya, konflik yang muncul itu karena elit politik tidak konsekuen dengan model sistem presidensil ya.
Modelnya kan harus terbuka calon-calon.
Sehingga lebih beragam.
Tetapi partai kemudian malah memilih model yang memaksa terpilihnya dua calon.
Sehingga friksi yang timbul di masyarakat.
Semakin tegang karena dua calon itu.
Padahal kalau kita mau memperbesar calon.
Tentu friksi yang timbul di masyarakat akan jauh lebih lebur ya.
Karena lebih beragam, lebih berwarna.
Tapi presidennya kok dua.
Harusnya kan lebih banyak ya.
Lebih menggambarkan Bhinneka Tunggal Ika itu.
Ini kan soal ulah dari tangan elit politik sendiri ya.
Mereka menggagas dua calon.
Memaksa dua calon.
Sehingga friksi timbul besar.
Dan kemudian publik ikut pecah belah.
Juga karena ulah elit.
Memainkan isu-isu yang kemudian memanaskan situasi, suasana, perasaan publik.
Sehingga akhirnya timbul goncangan di ruang publik.
Makanya bagi saya kalau elit mau fair.
Elit menggagas demokrasi yang baik untuk rakyat.
Kalaulah kemudian mereka memainkan demokrasi yang tegang.
Penuh amarah, ya akhirnya terkesan proses pemilihan secara langsung penuh amarah.
Mestinya yang dikoreksi itu elitnya, bukan publiknya begitu ya.
Bang Ferry, kalau tadi Anda katakan berarti yang perlu dikoreksi adalah elitnya bukan publiknya.
Berarti kalau kita katakan negara ini sudah cukup waktu untuk belajar.
Mengenai bagaimana memilih presiden secara langsung dengan dewasa.
Tanpa tadi ada friksi yang dimainkan oleh para elit politik.
Yang berkecimpung dengan mengerucutkan perwakilan untuk dipilih oleh masyarakat.
Jadi kadangkala kita melihat proses apa namanya yang terjadi itu hanya di permukaan.
Bahkan bukan tidak mungkin elit cuma ingin mengendalikan situasi ya.
Sehingga kemudian ditimbulkan kesan.
Bahwa proses pemilihan langsung oleh rakyat itu membebani biaya tinggi.
Penuh dengan ketegangan dan segala macamnya.
Bukankah kita tahu ternyata yang sering ribut dan melempar botol minuman mineral itu adalah elit politik di ruang MPR begitu ya.
Di ruang DPR.
Apakah kemudian itu juga tidak menimbulkan ketegangan?
Apakah itu tidak memalukan?
Kenapa kemudian rakyat saja yang selalu disalahkan dalam demokrasi?
Ketegangan dan amarah itu bisa timbul karena sistem yang tidak dewasa yang dimainkan.
Lalu kemudian yang dipersalahkan sistem tertentu, kelompok tertentu, rakyat begitu ya.
Ini yang tidak benar.
Mestinya ada ruang-ruang yang semakin dewasa yang kemudian juga ikut dimainkan elit.
Agar publik pemilih juga lebih dewasa.
Tidak saling kemudian menyalahkan sesuatu.
Dan lupa mengoreksi.
Agar kemudian sistem menjadi lebih baik gitu.
Baik, terima kasih Bang Ferry Amsari.
Pakar Hukum Tata Negara dari Universitas Andalas.